Hingga lebih dari 80%. Budi memprediksi kenaikan kasus COVID-19 akibat subvarian Omicron BA4 dan BA5 akan melandai dalam beberapa pekan mendatang karena telah melampaui puncaknya. Nah, Indonesia ini sudah sekitar 30 hari. Jadi kita mungkin masih ada waktu 1 atau 2 minggu ke depan.
Kalau kita bandingkan dengan negara-negara lain, seharusnya puncaknya sudah tercapai.
Data yang kami miliki menunjang memang ke hal tersebut.
Jadi biasanya itu puncak tercapai kalau dominasi satu varian itu sudah tinggi.
Biasanya kalau kita lihat di negara-negara lain dan juga di Indonesia.
Itu mulai terjadi penurunan.
Sementara itu, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria meminta masyarakat waspada.
Terlebih adanya prediksi Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin.
Terkait lonjakan kasus varian baru COVID-19 Omicron BA4 dan BA5 pada pertengahan Juli mendatang.
Meskipun hampir semua tempat wisata di Jakarta telah dibuka pada momen libur panjang.
Anak sekolah, Riza meminta agar warga dapat menjaga aturan protokol kesehatan ketat.
Serta menggencarkan vaksinasi dosis ketiga atau booster.
Ya, memang sekarang yang harus diantisipasi adalah masa libur panjang.
Libur anak-anak ini semua tempat-tempat para wisata sudah dibuka.
Monas juga sudah dibuka, Ragunan semua Ancol semua dibuka dan membludaknya.
Masyarakat tidak hanya dari Jakarta, tapi dari Jabodetabek, dari luar kota juga banyak masuk ke Jakarta.
Yang penting sekarang dalam rangka mengantisipasi seperti yang kita ketahui bersama.
Yang perlu ditingkatkan adalah prokes, protokol kesehatan semuanya.
Kami minta semuanya patuh taat, menggunakan masker, jaga jarak, cuci tangan, hindari mobilitas dan sebagainya. Ya.
Dinas Kesehatan DKI Jakarta mencatat penambahan 737 kasus baru positif COVID-19 di Jakarta pada Senin 4 Juli 2021.
Adapun kasus aktif atau orang yang masih dirawat atau isolasi mandiri hingga Senin.
Mengalami penurunan 405 kasus sehingga total menjadi